Ditemui di Masjid Istiqlal Jakarta Pusat pada Rabu malam, Menteri Agama Yaqut.
Kholil Qoumas memastikan tak akan melakukan penambahan kuota haji tahun ini. Yaqut memilih
Untuk tak mengambil kuota tambahan lantaran persiapan yang dinilai sangat pendek. Sebelumnya,
Yaqut juga telah menandatangani keputusan Menteri Agama nomor 189 tahun 2023 tentang
Kuota Haji Indonesia tahun 1444 Hijriah atau 2023 Masehi. Dalam KMA tersebut ditetapkan bahwa
Kuota haji Indonesia tahun 1444 Hijriah berjumlah 221 ribu yang terdiri atas 203.320 kuota haji.
Reguler dan 17.680 kuota haji khusus. Nanti kita lihat situasinya, kalau memang perlu diperpanjang.
Selama masih ada waktu, ya, selama masih ada waktu ya kita perpanjang. Kita.
Kita memilih untuk tidak mengambil kuota tambahan karena persiapan yang sangat pendek.
Sementara itu dalam kesempatan yang sama, Dirjen Penyelenggaraan Haji dan Umroh Kemenag, Hilman Latief.
Menyebut ada sekitar 5.000 calon jamaah haji yang hingga kini belum melakukan pelunasan dengan batas.
Akhir waktu pelunasan pada tanggal 5 Mei mendatang. Mudah-mudahan dalam malam ini kita bisa sampai.
Itu satu. Yang kedua, kita juga memitigasi dengan jumlah atau meminta calon jamaah haji cadangan.
Juga tetap kita tempatkan ya. Sehingga nanti prinsipnya adalah bahwa Kementerian Agama bisa mengirimkan jamaah.
Tahun 2020 yang sudah melakukan pelunasan dapat segera melakukan konfirmasi ulang.